Si Dadang kan mertuanya.
Ceng, mertua saya itu orang baik, Ceng.
Sudah tua, rusak gara-gara kamu.
Kang Dadang, kalau rusak dibawa ke bengkel aja, Kang Dadang.
Tuh, tuh, dengerin tuh.
Kamu pikir mertua saya apa? Motor?
Pinter kamu, Doi.
Petugas keamanan seperti kita ini.
Bahasanya itu tidak boleh dipahami oleh orang lain.
Kita harus punya bahasa khusus.
Yang bisa dimengerti oleh kita bertiga.
Supaya kita bebas berbicara.
Tanpa ada yang tahu artinya. Kamu cetak.
Jangan lebih. Ibu sekretaris teh masih di musola, Komandan. Jangan suruh Tuti yang ngetik. Nanti dia baca, dia jadi tahu. Ini bahasa rahasia, kode.
Tapi ingat, jangan sampai dibaca oleh tukang fotokopinya.
Ini prosedur standar operasi kita.
Kamu fotokopi satu buat kamu, satu buat Adun.
Aslinya kasihkan ke saya.
Dan ingat, jangan sampai dibaca oleh siapa pun.
Kang Ihin ada perlu apa?
Cu, kalau bisa.
Kalau kelamaan di sini.
Yati jadi malas.
Jadi begini, Kang Ihin.
Ceu Yati teh diberhentikan.
Bukan karena disiksa.
Tapi Yati di sana kerjanya males.
Gak ada majikan yang mau.
Terima TKW yang kerjanya males.
Kemampuan bahasa Arabnya.
Ci Yati juga sangat jelek.
Kalau misalnya Yati mau berangkat lagi jadi TKW.
Dia harus dan wajib.
Masuk ke balai pelatihan lagi.
Ngomong gitu, Dede percaya kok Aa teh sayang sama Dede.
Dede boleh ya cobain pakai sehari aja. Ya.
Ya boleh-boleh aja sih.
Tapi bisa nggak dipakainya pas hari H?
Biar lebih afdol.
Tapi Dede teh suka sama cincinnya, A.
Dede janji nanti malam Dede simpen lagi ke kotaknya, A.
Tapi janji disimpan lagi ke kotaknya.
Dede cantik lebih cantik.
Yaudah yuk, A, kita pulang.
Eros marah ya mama.
Ah, masa sih, Mak, marahan?
Mana mak tahu ini barangkali emak salah ngomong.
Seumuran dia sensitif, mudah tersinggung.
enggak lah mak
so tau kamu
Enggak lah, Mak.
Buktinya dia sekarang nggak pernah nyuruh emak ke sana.
Mak, mungkin Mak Eros lagi sibuk.
Orang setua mak ini gak pernah sibuk.
Jalan aja susah.
Mungkin Eros sudah punya teman baru.
Jadi teman lama dilupakan.
Ya udah atuh, Mak.
Nanti Ida main-main ke sana.
Ceng.
Ceng. Sudah tua, rusak gara-gara kamu.
Kang Dadang, kalau rusak dibawa ke bengkel aja, Kang Dadang.
Tuh, dengerin tuh.
Kamu pikir mertua saya apa? Motor?
Aduh, panjang umur sih, bro.
Assalamualaikum, Bro Sain.
Pengen cepet-cepet pindah rumah aja, bro.
Bro, Wah itu.
Saya itu sudah siap menaklukkan cewek-cewek Ciraus, bro.
Saya teh salut sama semangatnya, bro.
Nanti siang saya cari lagi rumahnya ya, bro nya.
Nanti kalau misalnya udah dapet, saya kabarin. Oke, bro?
Saya teh mau bikin tato sama Bro Sain katanya.
Kamu tuh macem macem saja sih, Ceng.
Bikin tato Garuda, Kum.
Yang gede di belakang itu.
Biar sama kayak geng geng motor.
Kamu tuh kalau tato.
Pantasnya gambar papan penggelesan.
Di bawahnya ada tulisan.
Kamu mah ada-ada aja, Dang.
Tato gambar Mak Suha aja, Ceng.
Pakai tanda kutipnya.
Kamu itu tipe pengkhianat, Kum.
Saya ledekin si pedut.
Si Pedut ngeledekin saya, kamu ikut.
Itu namanya CS, bukan pengkhianat, bro.